Kami akan berikan sanksi berupa tilang.
Kalau pelakunya sendiri ada pembinaan?
Untuk pelaku atau pengendaranya.
Dengan kami akan buatkan pernyataan.
Agar tidak mengulangi perbuatan yang sama.
Saksikan program-program Kompas TV.
Lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.